Dan langsung kita akan mengikuti konferensi pers terkait perkembangan pesawat latih TNI Angkatan Laut yang jatuh.
Sebagai unsur ADEK, latihan ADEK, Air Defense Exercise.
Yang sebagai unsur bulsi oleh kapal-kapal atas air.
Sehingga ketika terjadi musibah, langsung organisasi dirubah dari latihan menjadi organisar.
Dan dilaksanakan pencarian terhadap jatuhnya pesawat tersebut karena jatuhnya di laut.
Sehingga harus dilaksanakan pencarian.
Dan sebenarnya kemarin sudah ditemukan datum, datum itu titik awal jatuhnya.
Kemudian dari multibeam ditemukan saat itu dan dilaksanakan penyelaman.
Tapi karena di situ arusnya sangat kuat.
Sehingga baru bisa tadi pagi diselami oleh Dislambair Koarmada.
2 dan Kopaska sehingga bisa ditemukan dan langsung bisa diangkat.
Dievakuasi ke rumah sakit.
Jadi demikian kronologis dari kegiatan yang mungkin kemarin sudah disampaikan oleh Kadismenal.
Ya, segera itu mungkin perlu ada yang ditanyakan.
Izin Bapak, selamat sore Bapak.
Saya Sahrul dari Jawa Pos.
Menyampaikan turut berduka cita sebelumnya.
Yang ingin saya tanyakan tadi terkait dengan proses evakuasi yang sudah selesai.
Mungkin bisa ditegaskan apakah memang total sudah selesai.
Artinya selain jenazah pilot dan kopilot.
Kemudian seluruh bagian pesawat yang dibutuhkan untuk investigasi itu sudah selesai diangkat.
Ya sudah semuanya.
Jadi kondisinya kemarin sulit diangkat kemarin itu karena posisi katanya terbalik.
Dan jenazah masih dua-duanya masih terpasang duduk di kursi dan masih terikat seatbelt itu.
Sehingga masih sulit untuk diangkat, sehingga tadi pagi baru diangkat dan semuanya sudah diangkat.
Jadi dua personel, pilot dan kopilot sudah diangkat dan juga bangkai pesawat juga sudah diangkat di KRI Soputan.
Karena kita kan punya badan pesawat dan semuanya sudah bisa diangkat.
Karena kita memang punya alat untuk KRI.
Yang bisa mengangkat beratnya pesawat yang ringan itu.
Kalau Bonanza, pesawat latih Bonanza ringan sehingga bisa diangkat semuanya.
Izin tanya juga Bapak terkait dengan evaluasi yang akan dilakukan tadi Bapak Kasal sampaikan.
Itu langkah-langkahnya kira-kira apa saja yang akan dilakukan oleh TNI AL untuk mencegah hal serupa terulang?
Kemudian yang kedua yang ingin kami tanyakan juga terkait dengan tim investigasinya.
Nanti apakah internal TNI AL saja atau melibatkan dari luar gitu, dari luar TNI AL?
Nanti kita tanya dan Puserpal cukup dengan kita saja atau melibatkan luar.
Ya tentunya nanti kemudian Pusat Penerbangan Angkatan Laut yang lebih tahu.
Ya, tentunya kita akan evaluasi supaya tadi tidak terjadi lagi karena mengingat saat itu masih baru selesai Harla bulan 22 Agustus yang lalu.
Karena itu pemeliharaan berkala yang jam terbangnya masih banyak, 190 jam terbang, sehingga sebenarnya baru melaksanakan harla.
Tapi ya itu tadi, ya dengan investigasi mungkin nanti kita bisa ketahui kenapa ini bisa terjadi seperti itu.
Dan ini memang saya sampaikan untuk Bonanza, jenis kapal pesawat udara Bonanza.
G36 semuanya kita grounded dulu, ya grounded dulu untuk kepentingan investigasi.
Kita punya 7.
Ya, baru saja kita ikuti bersama konferensi pers perkembangan evakuasi pesawat latih TNI Angkatan Laut.
yang disampaikan oleh kepala staff tni angkatan laut laksamana tni yudho margono
dimana beliau menyampaikan bahwa proses evakuasi sudah dilakukan oleh tni yudho margono
Di mana beliau menyampaikan bahwa proses evakuasi sudah dilakukan sejak pagi.
Dan rangka pesawat sudah diangkat semua.
Terkait jenazah pilot dan kopilot juga sudah dievakuasi dan evaluasi tentunya akan dilakukan.
Di mana tadi beliau juga menyampaikan bahwa seluruh unit Bonanza G36 selaku pesawat latih.
Yang berjumlah 7 unit akan diinvestigasi dan juga dihentikan jadwal penerbangannya untuk sementara.
Selama proses investigasi berlangsung.